Dari Lampung kita bergeser ke Jakarta. Hari ini jadi puncak arus balik di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Tak hanya arus balik, arus mudik juga masih terpantau cukup tinggi di Stasiun Pasar Senen.
Hingga malam ini di arus balik di Stasiun Pasar Senen Jakarta masih terus terjadi.
Data dari PT KAI Daop 1, hari ini di Stasiun Pasar Senen dan Stasiun Gambir ada 47.317 penumpang yang akan tiba menggunakan kereta.
Menuju pukul 8.30 malam ini cukup ramai seperti itu, mengingat juga untuk kalau berdasarkan papan pengumuman yang kami lihat di sebelah kiri kami.
Ini setidaknya akan ada perjalanan kereta api yang sudah dilakukan menuju dengan menggunakan kereta api Serayu menuju Purwokerto.
Dan juga yang terdekat adalah dengan menggunakan kereta api Gumarang yang akan menuju ke Surabaya.
Biasanya ataupun juga trennya kalau kita lihat ataupun juga kita pantau, biasanya menjelang malam hari ataupun juga pagi hari seperti itu ini akan.
Ataupun juga mendekati keberangkatan seperti itu.
Ini akan banyak ataupun juga calon penumpang.
Ini akan datang setidaknya 1 jam sebelum keberangkatan, sebelum akhirnya masuk untuk melakukan proses check-in dan masuk ke dalam kereta api.
Nah, kalau dari pantauan kami memang dengan adanya penumpukan ataupun juga jumlah calon penumpang jelang keberangkatan ini juga menyebabkan juga untuk kendaraan baik yang menjemput ataupun juga yang menurunkan.
Seperti itu terpantau padat di arus lalu lintasnya sendiri yang menuju ke arah stasiun Pasar Senen.
Karena memang jumlah untuk kantung parkir yang disediakan ini juga cukup terbatas kalau dari pantauan kami.
Dan memang dari PT KAI sendiri diprediksi untuk secara nasional ya.
Dengan menggunakan moda transportasi kereta api ini secara nasional ini mengalami peningkatan ataupun juga puncaknya akan terjadi pada hari ini.
Namun untuk lebih jelasnya berikut liputan ataupun juga wawancara yang telah kami lakukan dengan VP Public Relation PT KAI Joni Martinus untuk Anda.
Kami prediksi puncak arus balik masih akan terjadi pada hari ini.
Yaitu di H+3 tanggal 14 April 2000.
Saat ini jumlah tiket yang sudah dipesan oleh masyarakat untuk balik sudah mencapai 100.
Dan angka ini masih akan terus bertambah karena penjualan tiket masih berlangsung.
Ya, Cindy, kalau dari pantauan kami tadi juga dijelaskan oleh VP Public Relation Johnny Martinus.
Ini setidaknya 190 ribu menjadi puncak arus balik yang terjadi dengan menggunakan moda transportasi kereta.
Namun kalau untuk dilihat secara spesifik ya di Daob 1 Jakarta ini,
Setidaknya untuk puncak arus baliknya ini.
Kemudian kedatangannya berada di Daob 1 ini terbagi oleh Gambir.
Kemudian juga stasiun Pasar Senen dan juga stasiun-stasiun lainnya yang berada di Daob.
Seperti Bekasi, Jakarta Kota, Cikarang.
Yang kemudian turun ataupun juga masyarakat.
Nah, kalau kita pantau memang Cindy dan juga saudara, untuk arus balik sendiri sebenarnya sudah terpantau.
Sejak kemarin ataupun juga sejak hari Sabtu tanggal 3.
Hingga nantinya pada hari Senin dan juga Selasa ini pantauannya akan terjadi arus balik dan puncaknya pada hari ini. Sehingga
Memang yang diharapkan bagi masyarakat kemudian yang akan turun ataupun juga berangkat dari stasiun Pasar Senen.
Karena kalau kita lihat di sini tidak hanya yang datang dari arah berbagai tujuan ataupun juga destinasi.
Seperti itu dari para calon pemudik yang datang untuk merantau sendiri dari Jawa Timur ataupun Jawa Tengah.
Namun juga terpantau juga masih ada yang kemudian berangkat dengan moda transportasi kereta api.
Sehingga bagi masyarakat yang nantinya akan datang, manajemen waktu ini menjadi sangat penting.
Namun yang pergi ini mencapai lebih dari 20 ribu yang berangkat dari stasiun Pasar Senen.
Sehingga memang harus diperhatikan juga ini ramai tidak hanya yang berangkat saja namun juga yang pergi.
Dengan menggunakan moda transportasi kereta api.
Sehingga memang kalau tadi juga disampaikan ada petugas menggunakan pengeras suara seperti itu.
Bagi masyarakat yang tiba di stasiun Pasar Senen dan menggunakan transportasi online.
Itu bisa dengan menggunakan ataupun juga pergi ke arah pintu keluar.
Dan juga untuk masyarakat yang baru datang bisa segera.
Untuk menurunkan barangnya ataupun juga kalau mungkin kerepotan.
Cindy dan juga saudara bisa menggunakan jasa porter.
Sehingga bisa mempermudah untuk proses loading ataupun juga naik ataupun juga turun barang dan juga penumpang.
Agar kemacetan ataupun juga penumpukan arus lalu lintas khususnya yang menggunakan kendaraan roda 4 ini.
Nah, kalau dari pantauan kami memang ini cukup ramai.
Seperti itu, baik yang mau datang ataupun juga yang mau pergi.
Apa kemudian menjadi parameter adalah tempat duduk yang kemudian disediakan oleh pihak pengelola Pasar Senen.
Setidaknya hanya tinggal tersisa 5 sampai 10%
Sehingga ini juga harus menjadi perhatian juga bagi para calon penumpang.
Ataupun juga masyarakat yang akan melakukan perpergian ataupun juga menggunakan moda transportasi kereta ini.
Menjaga selain barang-barang tentunya kalau kita lihat juga banyak anak kecil juga.
Jangan sampai tertinggal ataupun juga tercecer seperti barang-barangnya.
Dan juga dipastikan juga barang bawaannya.
Baik itu dari luar kota ataupun yang menuju ke sejumlah lokasi seperti itu.
Harap diperhatikan jangan sampai melebihi 20 kg.
Nantinya apabila lebih dari
Kg akan dikenakan denda mulai dari Rp2.000 hingga Rp10.000 tergantung kelas perjalanan saat menggunakan kereta api.
Tetap berhati-hati, selamat bertugas kembali.